Bertiga di sini dan ini waktunya kami hadirkan segmen One Minute Tips untuk Anda. Assalamualaikum wabarakatuh.
Tentunya seperti yang sudah kita bicarakan tadi bahwa Idul Adha biasanya ini identik dengan berbagai hidangan daging seperti halnya ada sate, ada kambing, ada sapi, ada domba.
Nah, benar sekali. Nah, untuk membantu ibu-ibu di rumah dalam mengolah daging tersebut agar lembut, di studio sudah hadir Chef Haryo Pramu.
Dan tentunya ini jangan langsung dimasak karena kita akan menghadirkan apa saja sih yang akan dimasak kali ini dan bahan-bahannya apa saja.
Kali ini saya akan masak, ini ceritanya dapat daging sapi. Daging sapi yang akan saya buat shawarma lada hitam. Dan saya mendatangkan sayur khusus dari Saudi Arabia.
Makanan membangkit pria untuk.
Semakin kuat untuk beribadah begitu ya.
Tubuh badannya semakin kuat, semangat.
Bahannya apa aja nih?
Bahannya pertama untuk tips mengempukkan, ini adalah daging sirloin, ini daging sapi.
Katakan ini bisa jadi domba atau daging kambing.
Yang paling gampang adalah dengan meat hammering.
Atau memukul daging dengan.
Dengan palu khusus daging.
Tapi biasanya di rumah yang paling umum adalah
Muntu. Ini muntu dari Merapi.
Ulekan begitu ya.
Ini ulekan, jadi daging tadi.
Taruh di ulekan lalu di.
Itu sampai berapa lama, Chef?
Intinya daging itu sebenarnya seperti ini ya.
Dia serat daging seperti ini.
Ketika di Muntu atau di Mid Hammer.
Dia akan merenggang seperti ini.
Nah, gitu ya.
Jadi pecah proteinnya.
Lalu cara kedua,
Dengan restoran kita biasanya menggunakan.
Ditabur seperti ini.
Lalu didiamkan 1 kali 24 jam.
Ditambah dengan minyak.
Di suhu ruangan.
Di paling bawah tuh.
Jadi kalau ke Chinese food.
Kenapa daging Chinese itu bisa empuk?
Karena ada baking soda di sini.
Yang paling dahsyat adalah.
Menggunakan nanas ya.
Nanas ini kita parut.
Setelah diparut lalu dibalur di dagingnya ini.
Tapi sebentar saja, hanya 5 menit.
Karena daya hancurnya luar biasa ini.
Kemudian yang paling paling tradisional adalah.
Dengan membungkus dengan daun pepaya.
Misalnya setengah kilo daging.
Itu dengan 4 daun pepaya.
Lalu kita bungkus seperti membungkus daging dalam kertas.
Tidak akan pahit.
karena yang terakhir itu
Yang kita butuhkan adalah getahnya.
Yaitu getah papain.
Getah papain tadi dia mempunyai daya pecah protein daging.
Begitu dahsyat juga dan alami.
Tapi kalau menurut chef sendiri.
Yang lebih baik kita pilih.
Yang lebih baik adalah yang natural. Natural.
Yaitu pepaya tadi.
Papaya atau enggak ditumbuk-tumbuk itu tadi.
Tapi harus nunggu 24 jam ya.
Itu kenapa sih Chef harus menunggu 24 jam begitu? Karena apa namanya?
Proses tadi di baking sodanya.
Dia bekerja dengan baik.
Ini juga untuk menjawab ya.
Kalau misalnya baru mendapat daging kurban.
Jangan langsung dimasak begitu ya, Chef ya?
Ini perlu kita cuci dulu nggak, Chef?
Kan biasanya suka banyak yang bilang.
Dicuci dulu atau bagaimana?
Daging itu dicuci itu ketika dia bersentuhan dengan tanah.
Ketika dia tidak bersentuhan dengan tanah.
Jadi ada banyak salah kaprah bahwa daging merah tuh harus cuci di air mengalir.
Nah, itu sebenarnya menghilangkan jus daging.
Sebenarnya kalau kita prinsipnya kita sudah menyembelih kurban.
Artinya dengan.
Dipotong, lalu darah keluar, dan itu daging sudah halal.
Yang penting adalah darah itu tidak terhenti di tubuh si hewan itu.
Sehingga dia menjadi penyakit.
Jadi makanya Islam mengajarkan untuk disembelih lalu darahnya dikeluarkan.
Dengan menyebut nama Allah dan jadilah dia daging yang halal.
Oke, ini langsung kita masak terus ya.
Ini langsung kita masak terus.
Sampai apa ini?
Ini sampai benar-benar dia apa? Kuning dan kecoklatan ya.
Sampai kuning kecoklatan.
Kalau misalnya pakai kompor api tuh apinya sedang atau besar?
Kalau soal api besar itu dan sedang itu sebenarnya tergantung di kontrol kita.
Nah, ini bahan-bahannya apa saja nih, Chef?
Kalau saya membumbuinya paling gampang karena memasak daging kambing, daging sapi, daging domba itu tidak harus di sate.
Dan ini menumis yang paling gampang adalah dengan bawang putih dan garam saja.
Ini ukurannya bebas saja atau kira-kira atau bagaimana ini, Chef?
Biasanya kita, aduh ini takut kebanyakan.
Kayaknya saya lebih ngerti begitu ya.
Ini kira-kira aja begitu ya, Chef? Ini.
Ini karena memang kita lebih dari tiga orang dan ada teman-teman dari studio, kira-kira ada 8 orang.
Ini jadi porsi besar begitu ya, jumbo.
Ini juga cukup banyak.
Tapi berdasarkan potongan nggak sih, chef?
Biar cepat lembut begitu ataupun.
Oke, ini ada tips potongan. Ya.
Ini daging tadi.
Potong daging, lalu cara yang paling gampang adalah kita potong miring seperti ini.
Tapi harus lihat uratnya dulu.
Oh. Nah, Kalau Iqbal kan biasa potong kayak gini ya.
Jadi sampai setengah jam juga nggak kelar.
Lebih lama potong kayaknya.
Ini jadi lebih lebar juga ya luas penampangnya begitu.
Kita lihat lebih close lagi.
Terus jangan takut untuk menginvestasikan pisau yang mahal.
Pisau mahal itu tidak bukan hanya merek.
Tetapi juga dari fungsi dari pisau tersebut.
Dia menggunakan bahan yang baja putih.
Sehingga benar-benar begitu tajam dan sangat efisien tenaganya.
Tuh, tajam kan? Bagus.
Kita tumis rame-rame, nanti kita makan rame-rame ya.
Kita juga nanti sambil melihat ya bagaimana nanti kelanjutannya.
Akan membuat kebab.
Tapi kita akan jeda terlebih dulu.
Kita akan juga simak nanti informasi selanjutnya ya.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Luar biasa, Iqbal udah menjadi chef ya.
Tentunya nanti mungkin bisa beralih jadi chef ya.
Tapi Chef tadi selama iklan tadi apa saja sih yang dimasukin ke
Jadi dimasukin tadi itu kita menggunakan variasi.
Di sana ada cabai merah.
Cabai merah, cabai pasar aja, sama cabai hijau.
Kemudian boleh bawang bombay dan bawang putih. Paprika?
Boleh menggunakan paprika kalau ada budget.
saatnya menaburkan garam
iqbal masukkan garam nih ya
Ada ilmunya tentu.
Ada ahli kalau masalah seperti ini. Ini.
Seberapa banyak?
Seberapa banyak? Tapi tetap aja nanya. Ayo masukin, masukin.
Harus Oke, mainkan. Yakin ya, Iqbal. Gitu ya.
Terlihat ini chef chef yang di sana itulah.
jadi ini berapa banyak sih chef
Jadi kenapa saya memasukkan garam pada saat hampir matang?
Ini gunanya supaya kita bisa menakar kebutuhan garam kita kepada tubuh.
Dan memasak garam itu sebenarnya yang paling bagus tidak dengan suhu panas.
Alasannya kesehatan sebenarnya, baca sendiri.
Dan kita intinya kita perlu garam meja.
Itu gunanya untuk menakar kebutuhan garam kita.
karena garam kita sebenarnya butuh garam untuk hidup
Listrik kan, untuk membuat listrik tubuh.
Tapi juga kalau kebanyakan nanti jadi ke ginjal, ke jantung tidak sehat.
Jadi makanan sehat adalah makanan yang paling simple dan paling pendek masa masaknya.
Nah, itu makanan sehat.
Apalagi anak-anak milenial sekarang ataupun yang seperti seumuran Lady Malino ini.
Dan juga Iqbal Kurniadi pastinya.
Oh, tentunya dong.
Saya masih muda.
Ini bumbu udah jadi ya.
Bumbu lada hitam nih.
Ini racikan sendiri di rumah nih.
Sambil juga kita menanti ya bagaimana matangnya daging sapi ini dan juga menjadi Dan
Dan inilah saatnya yang kita sudah nantikan ya, dari tadi ngeliatin masakan.
Tapi sekarang kita mau icip-icip nih, Chef.
Tidak sampai 10 menit ya.
Tidak sampai 10 menit.
Sudah jadi seperti ini loh.
Ini ada tortilla, ya, kulit shawarma lah kalau orang Arab bilang.
Lalu kita ambil.
Ini sengaja masih panas-panas.
Seperti ini.
Dengan paprika dan juga dengan daun jar-jar.
Jadi ini bisa diganti dengan daun-daun lainnya ya.
Dengan daun selada.
Mirip kebab ya.
Atau kalau mau tambah mayones lagi gimana, Chef?
oh banyak ini ya
bisa disesuai selera begitu ya
Bisa di sesuai selera.
Begitu ya. Bisa diaplikasikan dengan apa pun. Banyak pilihan.
Oh, Lady sukanya pakai mayonnaise ya?
Atau tambah 1000 Island juga bisa.
Atau juga bisa tambahin keju.
Wah, itu udah.
Banyak maunya.
Ada percampuran antara Eropa dan juga Asia begitu ya.
Kita akan coba ya gimana rasa daging sapi tadi yang sudah diolah oleh chef.
Silakan paket pertama.
Dapat yang pertama nih.
Maaf ya semuanya, saya makan dulu.
Kita coba dulu bagaimana hasilnya.
Ada ini juga sih Bal, daging yang sudah agak didinginkan begitu.
Kamu coba yang Tortillanya dulu, kebabnya. Boleh, coba aja.
Oke, sambil juga diramu bersama Chef Haryo.
Dan juga di sini kita lihat ya bahwa memang semakin simple dalam masak itu akan semakin sehat pastinya, Chef.
Ayo kamera disorot Kak Iqbal, gimana rasanya?
Jangan makan aja ya Iqbal ya.
Dagingnya benar-benar nggak ada keras-kerasnya begitu.
Itu karena tadi daging sudah di rest, ini buat kamu.
Terima kasih, Chef.
Di rest selama 1 kali 24 jam ya.
Sekarang giliran saya nih coba daging yang Tadi sudah diolah sama Chef Haryo. Yummy.
Ini buat kru yang sedang di atas dan sedang operating.
Ini sangat lembut. VTR.
Gurih juga ya.
Ya, lembut. Dan juga sangat berasa lada bangkanya.
Tidak ada bau-bau yang macam-macam gitu.
Biasa kan orang banyak yang komplain bawa bandot lah segala macam.
Padahal di situ dari seninya ya.
Tapi justru bau kambing itu sebenarnya adalah seni eksotisnya.
Itu yang membedakan dengan daging sapi.
Kita ucapkan bismillah.
Oke, terima kasih Chef Aryo yang sudah menemani Good Morning kita pagi hari ini dengan hidangan yang sangat
Memberikan sarapan yang nikmat sekali.
Sangat lezat dan bergizi ya pastinya.
Bisa diaplikasikan di rumah Anda.
Dan nanti kami juga akan kembali dengan informasi terkait dua film adaptasi karya Pramoedya Ananta Toer.
Bumi Manusia dan Perburuan melangsungkan gala primer di Surabaya.
Sebelum nantinya akan menghiasi layar bioskop tanah air.
Usai jeda tetaplah bersama kami di Good Morning.